Mengenai kesiapan kita menghadapi pilkada serentak di bulan November nanti, maka kami
Mau menyampaikan beberapa hal terkait kesiapan masing-masing daerah. Saat ini sudah dibentuk.
Tim pemenangan pilkada secara nasional yang sudah ditandatangani SK-nya oleh Ketua Umum.
PDI Perjuangan. Nah, selanjutnya biarkan masing-masing ketua DPD menyampaikan kesiapan-kesiapan untuk.
Menuju pilkada. Kita berharap bahwa persoalan pilpres selesai di pilpres, tidak selesai, tidak.
Diturunkan sampai pada pilkada. Kalau kita mau berbicara tentang bangsa Indonesia yang satu.
Berbicara tentang keutuhan berbangsa dan bernegara, satu masalah selesai di satu masalah.
Sehingga tidak mengganggu proses konsolidasi pilkada dan itu tidak menjadi persoalan di setiap.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati kawan-kawan media, terima kasih atas.
Jadi terkait dengan apa yang tadi disampaikan oleh Pak Adian, ya khusus Jawa Barat, kita memang
Sudah mempersiapkan dari bulan Mei dan saat ini progres sedang berjalan tentunya di Jawa Barat.
Kita buka peta politik dulu bahwa untuk pilkada gubernur tidak ada satupun partai politik yang bisa.
Sendiri. Jadi intinya partai politik Jawa Barat harus bekerja sama, harus berkoalisi dengan partai lain.
Untuk bisa mengusung calon gubernur dan calon wakil gubernur. Nah, untuk 27 kabupaten kota.
PDI Perjuangan menang di 5 wilayah dan kita mempunyai juga wilayah yang bisa memenuhi
Untuk mencalonkan bupati, wakil bupati, wali kota, dan
Wakil wali kota. Kita mempunyai ada 10 incumbent yang kita calonkan kembali.
Yang saat ini sedang menunggu proses surat tugas dari DPP Partai.
Nah, sehingga tentunya Jawa Barat merupakan provinsi yang besar dan sangat dinamis.
PDI Perjuangan tentunya kita tahu betul bahwa kita peringkat keempat di Jawa Barat.
Sehingga tentunya kekuatan kerjasama antar partai politik menjadi kekuatan yang utama.
Yang akan kami lakukan untuk bisa tentunya pilkada ini menjadi sebuah proses politik.
Proses elektoral yang bisa terpilihnya gubernur, wakil gubernur, bupati, wakil bupati.
Wali kota, wakil wali kota yang terbaik. Yang tentunya ada sebuah catatan juga bagi kami bahwa.
Pileg kemarin yang kita semua sepakat ada beberapa hal yang menjadi catatan.
Bagaimana netralitas TNI Polri, bagaimana penggunaan APBN, APBD, dan program-program pemerintah.
Mudah-mudahan di pilkada itu tidak terjadi lagi dan ini harus menjadi komitmen kita bersama.
Mungkin itu sementara dari saya, dan kalaupun ada pertanyaan ya kami siap untuk menjawab.
Saya Lasarus, Ketua DPD PDI Perjuangan Provinsi Kalimantan Barat.
Rekan-rekan media yang kami hormati.
Provinsi Kalimantan Barat sudah 4 kali memenangkan pileg.
Dan ini yang keempat.
Untuk Kalimantan Barat, pemilihan gubernur bisa mencalonkan sendiri.
Memenuhi aturan ketentuan 20.
Kemudian ada dua kabupaten juga kami bisa mencalonkan sendiri.
Tiga bupati incumbent dan satu wali kota incumbent yang juga.
Pertama bagi pemerintahan.
Untuk bisa menunjukkan kepada kita semua.
Bahwa kita masih berada di alam demokrasi yang kita cita-citakan bersama.
Tentu kami berharap pemerintahan ke depan dalam pemilu pilkada pada bulan November yang akan datang.
Tidak lagi menggunakan cara-cara yang kemarin dilakukan pada saat Pilpres.
Kalau di tempat kami itu yang sangat terasa itu pilpres.
Dan mudah-mudahan pilkada ini bisa berjalan secara fair.
Biarkanlah proses demokrasi ini berjalan apa adanya.
Dan seluruh tahapan-tahapan ini juga bisa berjalan dengan baik.
Sampai nanti pada pemungutan suara serahkan sepenuhnya kepada rakyat.
Mereka yang tahu mana pemimpin yang terbaik bagi mereka.
Itu harapan bagi kami.
Secara proses kami tentu juga menjalin kerjasama dengan seluruh partai politik.
Kita berdiskusi dengan seluruh partai politik dalam terkait calon yang akan kita calonkan.
Baik untuk gubernur maupun bupati dan wali kota.
Ini semua sudah sekarang dalam proses penjajakan.
Kami sudah membuka pendaftaran dan pendaftaran kami sudah tutup.
Sekarang sedang melakukan survei untuk seluruh calon-calon yang mendaftar.
Baik di provinsi maupun di baik gubernur maupun bupati dan wali kota.
Tahapannya sudah kami lalui, mengikuti seluruh proses yang juga disampaikan oleh DPP kepada kami DPD Partai.
Mungkin demikian yang dapat kami sampaikan dari apa yang tadi dibuka oleh Pak Adian.
Nanti kalau ada pertanyaan juga kami siap untuk berdiskusi lebih lanjut.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nama saya Ridwan Andi Wittiri, Ketua DPD PDI Perjuangan Provinsi Sulawesi Selatan.
Alhamdulillah, apa yang kami mau sampaikan hari ini sebenarnya sama aja yang telah disampaikan para senior.
Atau Ketua DPD PDI Perjuangan Jawa Barat.
Perlu saya jelaskan atau informasikan bahwa Sulawesi Selatan itu hanya dua kabupaten yang bisa kita mengusung sendiri.
Yaitu Luwuk Timur dan Sulawesi Selatan.
Tetap kami harus berkoalisi dengan partai lain.
Tahapannya juga sudah kita mulai.
Sama dengan seperti DPD-PD sebelumnya yang menyampaikan informasi.
Dan PDI Perjuangan sebelum pilkada serentak ini memang kita juga berkoalisi dengan beberapa partai.
Dan insya Allah tanggal 27 November nanti PDI Perjuangan.
Akan mengusung sendiri kader untuk Gubernur Sulsel dan dua kabupaten yang sudah bisa mengusung sendiri.
Dan ada lagi beberapa kabupaten yang kami akan berkoalisi dengan partai lain.
Dan itu penjejakan sudah kita laksanakan.
Survei-survei juga insya Allah setelah Rakernas ini kita akan melakukan survei.
Kabupaten itu apakah kita bisa menjadi 01 atau 02.
Tergantung survei dan kerjasama dengan partai kita, partai yang lain.
Kalau ada pertanyaan-pertanyaan saudara saya, saudaraku dari pers.
Tapi terkhusus untuk Sulsel, insya Allah saya akan jawab dan menyampaikan.
Yang terjadi di Sulsel dan mudah-mudahan ke depan ini.
Seperti yang disampaikan oleh Pak Lasarus.
Jangan lagi ada terjadi seperti sebelum-sebelumnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ketua DPD PDI Perjuangan Provinsi Sumatera Utara.
Bahwa Sumatera Utara ini terdiri dari 33 kabupaten kota.
Di mana 10 kabupaten kita meraih kemenangan dan menempatkan kader kita sebagai ketua DPRD.
Dan 14 kabupaten kota sebagai unsur pimpinan wakil ketua.
Ada 12 kabupaten kota yang bisa mengusung sendiri calon bupati maupun wali kota.
Contoh sebagai Medan Ibu Kota Provinsi Sumatera Utara.
Akan 9 kursi, tinggal satu kursi lagi untuk bisa mengusung sendiri calonnya.
Kemudian untuk Provinsi Sumatera Utara.
Kita memperoleh 21 kursi yang tadinya 2019.
Kita hanya 19 kursi, sekarang 21 kursi.
Dan bisa mengusung calon sendiri.
Akan push untuk Sumatera Utara.
Supaya memenangkan gubernur maupun para bupati dan wali kota di sana.
Walaupun di sana pertarungannya agak sedikit tinggi.
Menantu Bapak Presiden Pak Bobi maju.
Ini menjadi unik bagi Sumatera Utara.
Sepertinya ke PDI Perjuangan sudah banyak yang mendaftar.
Baik kader kita sendiri maupun eksternal partai.
Dan kita sudah persiapkan.
Segala jurus untuk itu.
Itu kebenaran akan menemukan jalannya sendiri.
Pak Adian Napitupulu ini kan orang Sumatera Utara.
Beliau sebagai ketua Desk Pilkada ini.
Kepemimpinan di Sumatera Utara yang berkualitas dan demokrasi yang bermoral.
Jangan terulang lagi seperti pemilu yang lalu.
Ya, kita lihat dan kita tonton bersama.
Ketua DPD PDI Perjuangan Provinsi Maluku.
Melanjutkan apa yang tadi telah disampaikan oleh.
Terdiri dari 11 kabupaten kota.
Dan PDI Perjuangan keluar sebagai pemenang.
Di 5 kabupaten kota.
Kita menempatkan 7 pimpinan.
Di seluruh kabupaten kota.
Dan khusus untuk Provinsi Maluku.
Sudah 3 kali berturut-turut.
PDI Perjuangan keluar sebagai pemenang.
Maka proses dalam rangka.
Yang juga ikut mendaftar di dalamnya.
Dan karena itu maka kita.
Yang ingin untuk merusak.
Jadi itu saja yang ingin kami sampaikan.
Dan 1.234 desa kelurahan.
Dan menghadirkan pemimpin-pemimpin di daerah.
Yang mampu untuk menjalankan.
Bagi rakyat di Provinsi Maluku.
Saya Letnan Jenderal Purnawirawan.
Provinsi Papua Barat Daya.
Rekan-rekan pers sekalian.